Meski sudah terpasang spanduk bertuliskan.
Kawasan wajib memakai masker dan jaga jarak aman.
Hari kedua pembatasan sosial berskala besar di Tangerang.
Masih banyak warga yang belum mengindahkan aturan PSBB.
Pembeli dan penjual pun saling berdekatan.
Saat melakukan transaksi jual beli.
Belum lagi, masih banyak pembeli maupun penjual.
Yang tidak menggunakan sarung tangan dan masker.
Baik saat mempersiapkan barang dagangan.
Memilih barang maupun menghitung uang kertas.
Menurut pedagang, meski sudah ada imbauan,
Dalam prakteknya sulit untuk dilakukan.
Namanya pasar, fasilitas pasar kan orang rame, jadi saya susah.

Megang, kayak gitu, Pak. Saya suka. Ke pembeli.
Jangan deket-deket gitu bagaimana? Ya, suka. Tapi kadang-kadang ada juga namanya di pasar orang bergeruyung kayak gini.
Ada yang kenal, malah nyubit.
Malah megang, bingung saya.

Pasti, namanya penyakit kita kan nggak tahu ya.
Penyakitnya ini banget, nggak bisa diakalin sih.
Soalnya kan penuh terus.
Apalagi ini udah mau puasa.
Ya kalau dulu-dulu sih mendingan sepi.
Kalau mah nggak tahu ini.
Bingung juga kalau di pasar kan emang kayak gini kan.
Kesadaran semua pihak untuk menjalankan imbauan.
Akan membantu menghambat penyebaran virus corona di Indonesia.